Pembakaran gas suar dalam kegiatan eksplorasi dan eksploitasi di industri hulu migas adalah sebuah keniscayaan.
Gas suar atau gas flare yang dibakar terus-menerus menghasilkan emisi yang tidak ramah lingkungan.
Data Bank Dunia, Indonesia menjadi salah satu negara dengan tingkat pembakaran gas suar tertinggi.
Pada 2021, Indonesia membakar gas dari pengolahan migas sebanyak 1,67 miliar kubik meter gas suar.
Yang menghasilkan emisi karbon dioksida sebesar 4,34 juta ton CO2 ekuivalen.
Pemerintah telah merencanakan pengelolaan dan pemanfaatan gas suar untuk menjadi produk yang bernilai ekonomis.
Seperti yang diatur dalam Peraturan Menteri ESDM Nomor 30 Tahun 2021 dan Nomor 12 Tahun 2021.
Tentang pelaksanaan pengelolaan gas suar pada kegiatan usaha hulu migas bumi.
Sayangnya, belum banyak badan usaha atau kontraktor kontrak kerjasama KKKS yang mewujudkan pengelolaan gasuar.
Lantaran faktor kondisi lokasi, volume gas suar, dan infrastruktur yang belum masuk ke ekonomiannya.
Kementerian ESDM mencatat, semester 1 tahun 2023 pemanfaatan gas suar bakar atau flare gas.
Di hulu mencapai 268 MMSCFD dengan pembakaran di kisaran 59 MMSCFD.
Berbeda dengan di hilir, pemanfaatan gas suar bakar baru sebesar 47 MMSCFD.
Gas harus ada kepastian kan. Nah, itu sebenarnya sudah kita atur dalam permen yang terkait dengan itu supaya ada kepastian bahwa kalau jual beli itu harus B2B, harus ada itunya. Nah, cuma memang biaya juga cukup cukup dihitung dari antara pembeli, penjual sama pembeli biayanya berapa. Kita juga serahkan ke B2B.
Tapi tampaknya itu harus kita jembatani lagi karena itu tidak begitu jalan dengan baik.
Walaupun sekarang gasoil sudah turun ya, turun sampai ke 59 kan dari yang sekian.
Dimanfaatkan lebih banyak.
Tapi ya kita ingin Kasuar itu lebih bisa terus terang aja.
Itu target yang belum kita capai dengan baik.
Dengan teknologi, gas suar dapat dimanfaatkan menjadi compressed natural gas atau CNG.
Pihak swasta yang memiliki teknologi gas suar, Alfa Rizky Teknologi mengakui.
Baru bekerja sama dengan Pertamina Hulu Rokan dan PetroChina Jabung.
Yakni mengubah gas suar menjadi gas alam cair berskala mikro yang lebih fleksibel.
Kami punya teknologi micro gas processing plant yang memang skalanya bisa sangat kecil.
Dimulai dari 0,4 MMSCF per day kapasitasnya hingga up to 20 MMSCF per day.
Jadi dengan nature-nya gas suar yang ada di Indonesia, seharusnya itu bisa memanfaatkan gas suar-gas suar yang memang ada di Indonesia.
Dan juga dengan menggunakan skid base yang bisa lebih mudah untuk ditransportasikan dan dipindah tempatkan dari satu lokasi ke lokasi yang lainnya.
Mungkin itu akhirnya bisa menjawab tantangan yang selama ini.
Untuk memanfaatkan gas suar, yaitu biasanya lokasinya sulit.
Habis itu untuk ketersediaan volumenya juga tidak begitu jangka panjang.
Sehingga perlu ketika satu lokasi sudah habis atau berkurang, perlu dipindahkan ke lokasi-lokasi yang lain.
Dengan kondisi ini, Kementerian ESDM berencana memanggil K3S yang memproduksi gas suar.
Untuk mengetahui kendala dan komitmennya dalam mendukung net zero emission.